Ganjar Pranowo dan Taj Yasin Maimun melakukan pamit undur diri sebagai gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah.
Di depan ribuan aparatur sipil negara di Gor Jatidiri, Semarang, Selasa pagi.
Dalam pamitan ini Ganjar menyampaikan rasa terima kasihnya atas dedikasi seluruh jajaran ASN di bawahnya.
Yang berhasil menjalankan reformasi birokrasi di pemerintahan dan berhasil memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Selasa pagi, lagu Andaikan Kau Datang Kembali menggema di Gor Jatidiri Semarang.
Mengiringi acara pamit undur diri Ganjar Pranowo dan Taj Yasin Maimun sebagai pasangan gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah.
Dengan mengenakan kostum kemeja putih, Ganjar Yasin menyampaikan pamitan kepada sekitar 7.000 tamu undangan.
Yang terdiri atas perwakilan ASN.
Kepala desa, lurah, camat,
Di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Tengah hingga perwakilan BUMD dan BUMN.
Dalam pamitannya, Ganjar menyampaikan rasa terima kasih kepada para ASN bawahannya dalam melaksanakan reformasi birokrasi.
Sehingga mampu memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat khususnya selama 10 tahun masa kepemimpinannya.
Ganjar pun berharap komitmen anti korupsi yang ditanamkannya tetap dipertahankan.
Dan setelah pamit undur diri dari para ASN, Ganjar akan berpamitan kepada masyarakat Jawa Tengah lewat acara.
Rakyat yang digelar di depan kantor Gubernur Jawa Tengah, Jalan Pahlawan Semarang.
Sebenarnya berat sih enggak ya, karena didukung oleh masyarakat, didukung oleh kawan-kawan.
Yang penting mindsetnya mereka mau berubah.
Mungkin satu dua yang mindsetnya tidak berubah itu yang barangkali menjadi kerikil saja.
Dan alhamdulillah semuanya pada akhirnya mereka mau berubah.
Maka tadi dalam sambutan saya.
Perhatikan sikap, jaga integritas, agar kemudian perubahan mindset yang selama ini kurang lebih dibangun selama 10 tahun, jangan sampai hancur.
Acara perpisahan sekaligus pamitan Ganjar Pranowo sebagai Gubernur Jawa Tengah dengan warga Jawa Tengah hari ini digelar di kantor Gubernur Jawa Tengah yang berlokasi di Semarang.
Acara ini pun dimeriahkan oleh hiburan kesenian daerah serta penampilan sejumlah musisi dan grup musik lokal.
Langsung saja kita ke Semarang sekarang.
Bergabung bersama saya ada produser lapangan CNN Indonesia,
Halo Damar, selamat sore.
Damar, seperti apa sejauh ini kemeriahan dari acara perpisahan Ganjar Pranowo dengan warga Jawa Tengah di sana?
Ganjar, Anda bisa mendengar saya? Tepatnya.
Di Jalan Pahlawan Semarang. Dan seperti yang Anda lihat saat ini puluhan ribu warga Jawa Tengah tengah memadati area ini untuk menyaksikan acara Pesta Rakyat.
Tema atau title adalah Terima Kasih Jawa Tengah, dan seperti yang Anda lihat saat ini baik di sekitar Jalan Pahlawan, ratusan masyarakat dari berbagai daerah di Jawa Tengah ini memadati area Jalan Pahlawan dan mereka akan menyaksikan pamit undur diri dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Wakil Gubernur Taj.
dan acara ini akan menjadi acara pesta rakyat
Ini sendiri rencananya akan diisi oleh beberapa penampil dari penyanyi, ya ini ada NDXAK, kemudian ada Ndarboy, kemudian ada Woro Windarti juga, dan rencananya Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sendiri akan tiba di kantor Gubernur Jawa Tengah ini pada sekitar pukul 4 sore dan Ganjar akan melakukan atau menyapa warga pada pukul sekitar 16.30 sore nanti.
Dan kebanyakan dari warga ini memang ingin melihat terakhir kalinya gubernur yang mereka cintai ini, yaitu Ganjar Pranowo, ada di Kota Semarang atau ada di Jawa Tengah, karena Ganjar sempat menyebutkan bila setelah undur diri ini dia akan berdomisili sementara di Jakarta untuk melakukan sosialisasi politik terkait dirinya yang diusung sebagai bakal calon presiden.
Presiden oleh PDI Perjuangan dan Partai Perindo dan P3. Dan juga seperti yang Anda lihat di belakang saya, sudah banyak beberapa karangan bunga dari berbagai elemen masyarakat, baik lembaga maupun perorangan yang mengucapkan kesan pesannya terhadap kepemimpinan Ganjar ini selama 10 tahun.
Dan mereka mengungkapannya ada beberapa.
Kalimat-kalimat yang menggelitik terkait selama kepemimpinan Ganjar di Jawa Tengah.
Ada yang memang tidak bisa move on, ada yang mengucapkan rasa terima kasih, ada yang juga mengucapkan kata-kata ketegasan Ganjar dalam melakukan reformasi birokrasi atau menjalankan kepemimpinan pemerintahan Provinsi Jawa Tengah ini selama 10 tahun.
Dan seperti yang Anda lihat, sejumlah karangan.
Bunga ini sendiri juga menjadi objek foto selfie dari warga yang memadati area Jalan Pahlawan Semarang ini.
Dan rencananya sekitar pukul 10 menit lagi warga yang datang ke kantor Gubernur Jawa Tengah dan Jalan Pahlawan Semarang ini akan dihibur oleh penampilan pertama dari grup musik NDXAK.
Dan tentunya grup ini sering disebut grup ambyar-ambyaran karena
Memiliki genre musik yang sangat dekat dengan masyarakat.
Saking antusiasnya tadi saya sampai salah sebut ya, Damar jadi Ganjar.
Terima kasih banyak Damar Sinuko atas laporannya dari Semarang, Jawa Tengah.
Kita tunggu nanti keseruannya seperti apa di sana.
CNN Indonesia Breaking News.
Cintai, alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu kembali.
Dengan saya dan teman-teman yang dulu mengemban tugas bersama-sama.
Ketika saya masih berada di pemerintahan.
Memang sebagai mantan presiden.
Barangkali teman-teman wartawan mengetahui saya jarang bicara.
Lebih baik begitu.
Tetapi dalam kapasitas saya sebagai pemimpin partai politik.
Tentu sekali-sekali saya berbicara dengan tujuan yang baik.
Agar.
Negara kita makin ke depan juga makin baik.
Hari ini dalam menyampaikan penjelasan kepada saudara.
Untuk diteruskan kepada masyarakat, kepada rakyat Indonesia.
Tentang apa yang sekarang ini sedang menjadi perbincangan publik.
Atau pemberitaan media massa, yaitu temuan dan rekomendasi.
Dari tim pencari fakta kasus almarhum Munir.
Kita singkat TPF Munir.
Dengan segala hal yang berkaitan dengan itu.
Dan.
Hari ini juga saya didampingi oleh para pejabat terkait.
Tidak semuanya bisa hadir.
Meskipun sejak 2 minggu yang lalu kami bekerja bersama-sama.
Untuk mempersiapkan penjelasan yang insya Allah akan kami sampaikan hari ini.
Paling kanan adalah mantan Menko Polhukam Joko Suyanto.
Mantan Kepala Badan Intelijen Negara.
Bapak Samsir Siregar.
Yang sebelah kiri.
Mantan Sekretaris Kabinet dan juga Menteri Sekretaris Negara.
Sebelah kanannya mantan Kapolri.
Dan sebelumnya mantan Kabareskrim Polri.
Yang juga memiliki peran yang penting.
Dalam upaya menindaklanjuti temuan TPF.
Yaitu Jenderal Polisi Purnawirawan Bambang Hendarso.
Nah, sebelah kanan beliau partner kami dulu.
Yang juga mengemban tugas.
Tugas yang tidak mudah.
Tapi saya tahu dilaksanakan dengan baik.
Dan sepanjang melaksanakan tugas.
Kali bertemu dengan saya.
Untuk menyampaikan progress reportnya.
Dan juga saya dorong untuk terus melanjutkan tugas.
Tiada lain adalah mantan Ketua TPF Munir.
Yaitu Saudara Brigadir Jenderal Polisi Purnawirawan.
Sebagaimana yang telah saya sampaikan melalui Twitter saya.
Saya memenuhi janji saya.
Untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat.
Hari sejak pesan saya melalui Twitter saya sampaikan.
Dan setelah saya memberikan pengantar ini,
Nanti penjelasan lengkap akan disampaikan oleh.
Sudi Silalahi.
Dan di akhir penjelasan nanti.
Naskah akan diberikan pada saudara.
Semua bisa diketahui secara lengkap.
Apa yang pemerintah lakukan dulu?
Untuk menindaklanjuti temuan TPF Munir.
Dan apa pula yang pemerintah lakukan.
Termasuk yang saya lakukan sebagai presiden dulu.
Dalam menindaklanjuti rekomendasi TPF Munir.
Saya mengikuti pemberitaan media massa.
Utamanya 2 minggu terakhir ini.
Termasuk perbincangan publik.
Saya dengarkan dengan seksama.
Saya baca dengan baik.
Tanggapan dan komentar itu kontekstual.
Kalau kita bicara tentang TPF Munir,
Temuannya dan rekomendasinya.
Tetapi saya amati terus terang.
Ada yang bergeser.
Yang tadinya legal issue.
Menjadi bernuansa politik.
Tapi saya bukan orang baru.
Dalam dunia perpolitikan di negeri ini.
Hal begitu biasa.
Tetapi kewajiban kami memberikan penjelasan.
Sesuai dengan konteksnya.
Dengan apa yang menjadi perhatian publik.
Saudara-saudara kami penggiat atau aktivis.
Yang tentu sangat peduli.
Dengan kasus meninggalnya.
Dan meskipun saya ikuti terus.
Pembicaraan itu termasuk talkshow.
Saya memilih untuk tidak reaktif.
Dan tidak mau saya menjawab asal-asalan.
Saya memilih bersama dengan
Mantan pejabat terkait yang dulu bertugas bersama sama saya.
Untuk mempersiapkan jawaban.
Yang lengkap dan utuh.
Jawaban yang berangkat dari data.
Fakta dan peristiwa.
Dan saya sampaikan kepada rakyat Indonesia.
Berkaitan dengan tindak lanjut.
Temuan dan rekomendasi TPF.
Sebagai presiden waktu itu.
Saya pun sekarang sebagai mantan presiden.
Saya bertanggung jawab.
Atas apa yang kami lakukan dulu.
Di dalam menegakkan hukum.
Kasus meninggalnya Munir.
Dan lebih khusus.
Di dalam merespons dan menindaklanjuti.
Temuan serta rekomendasi TPF Munir.
Kejahatan yang mengakibatkan.
Meninggalnya aktivis HAM Munir ini.
Adalah kejahatan yang serius.
Sebenarnya mencoreng demokrasi.
Tidak pelak menjadi perhatian.
Baik masyarakat Indonesia.
Maupun masyarakat dunia.
Oleh karena itu,
Bahwa yang kami lakukan dulu.
Adalah langkah tindakan yang juga serius.
Dalam konteks penegakan hukum.
Tentu yang kami lakukan dulu.
Adalah sesuai dengan batas-batas kewenangan.
Seorang pejabat eksekutif.
Yang dimiliki oleh para penyelidik.
Ataupun penuntut dalam arti.
Kewenangan dalam penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan.
Nah, jika masih ada yang menganggap
Keadilan sejati belum terwujud.
Selalu ada pintu untuk mencari kebenaran.
Jika memang masih ada kebenaran.
Yang belum terkuak.
Selalu ada pintu.
Untuk mendapatkan atau mencari.
Kebenaran yang sejati.
Ada kebenaran yang belum terkuak.
Oleh karena itu,
Langkah-langkah Presiden Jokowi.
Memang akan melanjutkan penegakan hukum ini.
Ada yang belum selesai.
Demikian pengantar saya.
Para wartawan yang saya cintai.
Setelah ini akan dilanjutkan.
Oleh penjelasan dari.
Saudara Sudi Silalahi.
Yang naskah penjelasan itu.
Kami susun bersama-sama.
Dan tentu yang paling bertanggung jawab.
Di dalam penyusunan.
Terima kasih atas perhatiannya.
Saya akhiri pengantar saya ini.
Salam sejahtera untuk kita sekalian.
Saya akan melanjutkan.
Tentang tindak lanjut.
Tim pencari fakta meninggalnya Munir.
Pemberitaan tentang hasil temuan.
Tim pencari fakta.
Munir atau TPF Munir.
Dengan kemasan sebagai berikut.
Pemerintah Presiden SBY.
Dituduh sengaja menghilangkan.
Naskah hasil temuan.
Tidak bisa ditindaklanjuti.
Para penegak hukum.
Atau tidak menindaklanjuti.
Dan belum tuntas.
Kepada masyarakat luas.
Sehubungan dengan pemberitaan.
Yang bernuansa negatif.
Dan tendensius tersebut.
Selama 2 minggu ini.
Telah melakukan beberapa pertemuan.
Yang dihadiri oleh.
Tentang hasil temuan TPF.
Tengah menjadi perhatian publik.
Pertemuan dihadiri oleh.
Mantan Menko Polhukam.
Dan Joko Suyanto.
Mantan sekretaris kabinet.
Menteri Sekretaris Negara.
Dan Bambang Hendarso.
Serta mantan Jaksa Agung.
Dan Hendarman Supanji.
Serta mantan ketua tim.
Pencari fakta Munir.
Yang dilaksanakan oleh.
Para mantan pejabat KIP tersebut.
Bertujuan untuk menyegarkan ingatan.
Tentang apa yang dilakukan.
Dalam menyelesaikan kasus meninggalnya Munir.
Dan dalam menindaklanjuti.
Hasil temuan TPF Munir.
Meninggalnya saudara Munir.
Terjadi 12 tahun yang lalu.
Dan kegiatan TPF Munir.
Efektif dilaksanakan 11 tahun yang lalu.
Di samping menyatukan ingatan.
Para mantan pejabat KIP.
Juga membuka kembali.
Segala catatan dan dokumen.
Yang terkait dan relevan.
Agar respon terhadap pemberitaan.
Yang tengah bergulir dewasa ini.
Dan berdasarkan fakta yang ada.
Tepat bagi kami.
Untuk memberikan penjelasan.
Tentang apa sesungguhnya.
Yang telah dilaksanakan.
Oleh pemerintah waktu itu.
Dalam menyelesaikan kasus meninggalnya Munir.
Termasuk dalam merespons.
Temuan TPF Munir.
Saya akan sampaikan.
Oleh banyak kalangan.
Pada tanggal 7 September 2004.
Seorang aktivis HAM.
Serta pendiri Kontras.
Di atas pesawat Garuda.
Yang sedang dalam penerbangan.
bulan november dua ribu empat belas
Pemerintahan Presiden SBY.
Yang baru berusia 3 minggu.
Dari keluarga almarhum.
Serta kalangan LSM.
Untuk melakukan investigasi.
Karena didapat informasi dari Belanda.
Bahwa Munir meninggal.
Akibat racun arsenik.
Dengan jumlah dosis yang fatal.
Sesuai dengan tugas dan kewajibannya.
pada tanggal delapan belas november dua ribu empat belas
Markas Besar Polri.
Memberangkatkan tim penyidik.
Termasuk ahli forensik.
Bersama koordinator Kontras.
Guna mendapatkan dokumen otentik.
Dan hasil otopsi.
Presiden SBY mengeluarkan pernyataan.
Bahwa pemerintah akan melakukan.
Atas meninggalnya Munir.
Pada akhir November 2004.
Imparsial dan kontras.
Tim pencari fakta independen.
Kepada juru bicara Presiden.
Setelah dilakukan pembahasan.
Dengan para pejabat terkait.
Utamanya jajaran penegak hukum.
Pada tanggal 22 Desember 2014.
Presiden SBY menerbitkan.
Nomor 111 Tahun 2004.
Tim pencari fakta.
Kasus meninggalnya Munir.
Tim TPF tersebut.
Terdiri dari unsur-unsur Polri.
Dan kalangan LSM.
Dalam Kepres nomor 111 tahun 2004 tersebut.
Presiden SBY memutuskan antara lain.
Hal-hal sebagai berikut.
TPF membantu Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dalam melakukan penyelidikan.
Terhadap kasus meninggalnya.
Saudara Munir SH.
TPF tidak melakukan penyelidikan sendiri.
Tetapi membantu Polri.
Dalam melaksanakan tugas penyelidikan.
TPF melaksanakan tugas dalam waktu 3 bulan.
Dan dapat diperpanjang selama 3 bulan berikutnya.
Presiden SBY memang memperpanjang waktu bekerjanya TPF.
Untuk 3 bulan lagi hingga 23 Juni 2021.
Karena Presiden SBY menilai pekerjaan TPF belum tuntas.
Dan masih perlu dilanjutkan.
Pemerintah mengumumkan hasil penyelidikan TPF kepada masyarakat.
Dalam hal ini.
Dengan pihak-pihak terkait.
Diputuskan bahwa temuan TPF tersebut.
Diberlakukan sebagai pro justisia.
Dan tidak ulangi.
Dan tindak lanjut terhadap temuan tersebut.
Dilakukan oleh para penegak hukum.
Dalam laporan akhir TPF.
Ada beberapa rekomendasi.
Merekomendasikan kepada Presiden RI.
Untuk meneruskan komitmen Presiden.
Dalam mengungkap kasus pembunuhan Munir secara tuntas.
Hingga mencapai keadilan hukum.
Untuk itu perlu dibentuk sebuah tim baru.
Dengan mandat dan kewenangan yang lebih kuat.
Untuk menindaklanjuti dan mengembangkan temuan-temuan TPF.
Serta mengawal seluruh proses hukum dalam kasus ini.
Termasuk dan terutama yang dapat secara efektif.
Menindaklanjuti proses pencarian fakta di lingkungan BIN.
TPF merekomendasikan kepada Presiden.
Untuk memerintahkan Kapolri melakukan audit.
Atas keseluruhan kinerja tim penyidik kasus meninggalnya Munir.
Dan mengambil langkah-langkah konkret.
Untuk meningkatkan kapasitas penyidik Polri.
Serta ulangi secara profesional.
Dalam mengusut tuntas permufakatan jahat.
Dalam jangka waktu yang wajar.
TPF merekomendasikan kepada Presiden.
Untuk memerintahkan Kapolri.
Agar melakukan penyidikan yang lebih mendalam.
Terhadap kemungkinan peran Indra Setiawan.
Muhdi PR, dan Bambang Irawan.
Dalam permufakatan jahat.
Melakukan pembunuhan berencana terhadap Munir.
Selanjutnya, bagaimana respon dan tindak lanjut.
Terhadap rekomendasi TPF Munir.
Respon pemerintah terhadap rekomendasi pertama.
Rekomendasi TPF agar Presiden meneruskan komitmen.
Dalam pengungkapan kasus pembunuhan Munir secara tuntas.
Hingga mencapai keadilan hukum telah dipenuhi oleh Presiden SBY.
Terhadap rekomendasi ini, Presiden SBY telah memenuhi dengan bukti.
A. Penegakan hukum tak pernah dihentikan.
B. Rekomendasi TPF ditindaklanjuti.
C. Ketika terjadi hambatan atau proses yang kurang cepat.
Presiden sendiri yang memberikan koreksi dan instruksi.
Agar semua proses berlangsung cepat dan bebas hambatan.

Proses pengadilan terhadap mereka yang diduga terlibat dalam pembunuhan Munir.
Terus berlanjut hingga tahun 2013.
Selanjutnya, terhadap rekomendasi TPF untuk dibentuk tim baru.
Dengan mandat yang kuat, Presiden dan jajaran penegak hukum berpendapat lain.
Lebih tepat, proses penegakan hukum pasca TPF dilakukan sesuai dengan sistem.
Dengan jaminan bahwa pihak kepolisian, kejaksaan, dan pengadilan.
Menjalankan tugas secara serius, profesional, dan adil.
Tiga, terhadap rekomendasi TPF agar secara efektif.
Menindaklanjuti proses pencarian fakta di lingkungan BIN.
Telah dilaksanakan oleh Polri dengan bukti.
Bareskrim Polri telah melakukan pemeriksaan di lingkungan BIN.
Termasuk mendapatkan semua dokumen dan bahan bahan yang diperlukan untuk penyidikan.
baris kim polri telah mengukur soal penggunaan bin

Telah memiliki ruang dan jalan untuk memeriksa pejabat jajaran BIN baik di dalam maupun di luar negeri.
Bareskrim Polri melakukan upaya paksa dan penahanan bagi yang tidak memenuhi panggilan Polri untuk dilakukan pemeriksaan.
Selengkapnya kegiatan pemerintah Presiden SBY dalam menyelesaikan kasus meninggalnya Munir.
Dapat dan tindak lanjut hasil temuan TPF Munir sebagai berikut.
Kegiatan dan langkah tindakan pemerintah sebelum TPF Munir dibentuk.
Sebelum TPR Munir dibentuk, sebenarnya jajaran pemerintah telah melakukan sejumlah langkah tindakan, di antaranya adalah:
Presiden SBY menginstruksikan kepada jajaran KIP untuk melakukan langkah-langkah penegakan hukum atas meninggalnya aktivis Munir secara serius. Sebagai respon, Polri mengirimkan tim penyidik dan forensik ke
Belanda untuk mendapatkan dokumen-dokumen otentik serta melakukan koordinasi dalam penegakan hukum selanjutnya. 3. Polri melakukan pemeriksaan awal terhadap 8 kru Garuda yang melakukan penerbangan ke Belanda bersama almarhum Munir. 4. Pemerintah melakukan pertemuan di Mabes Polri yang dihadiri oleh pejabat kepolisian, Kejaksaan Agung, Departemen Hukum dan HAM, serta aktivis HAM untuk melakukan kerjasama dalam penegakan hukum atas meninggalnya Munir.
Kegiatan dan langkah tindakan pemerintah selama TPF Munir bekerja.
Satu, pemerintah khususnya Polri melakukan kerjasama dengan TPF dalam melakukan tugas-tugas penyelidikan sesuai dengan semangat Kepres.
Baik sesuai dengan rencana Polri sendiri maupun atas rekomendasi TPF Munir, Polri telah melaksanakan sejumlah kegiatan penyelidikan dan penyidikan dalam rangka penegakan hukum atas meninggalnya Munir.
Pemeriksaan pro justisia mencakup personil yang berasal dari Garuda Indonesia maupun jajaran BIN maupun pihak-pihak terkait lainnya.

Pemerintah, bahkan Presiden sendiri, terus mendorong agar semua pihak kooperatif terhadap TPF Munir guna mendapatkan kebenaran yang sejati.
Ketika TPF menyarankan kepada Presiden agar kegiatan penyelidikan yang dilakukan Polri bisa dipercepat dan juga melaporkan bahwa pemeriksaan di jajaran BIN mengalami hambatan.
Rekomendasi itu direspon oleh Presiden dengan mengeluarkan perintah-perintah.
Saya ulangi, dengan mengeluarkan perintah-perintah kepada instansi yang bersangkutan.
Empat, di dalam merespon kasus pembunuhan Munir dan temuan-temuan TPF, Presiden SBY didampingi oleh para pejabat terkait telah 4 kali menerima laporan kemajuan atau progress report yang disampaikan oleh Ketua TPF Marsudi Hanafi.
Rekomendasi disampaikan oleh Ketua TPF Munir setiap kali bertemu dengan Presiden SBY.
Juga ditindaklanjuti oleh instansi yang terkait.
Selanjutnya, kegiatan dan langkah tindakan pemerintah setelah TPF Munir merampungkan tugasnya.
Satu, guna mendapatkan kesinambungan antara hasil temuan TPF Munir dengan kegiatan penyelidikan dan penyidikan yang dilakukan oleh Polri.
Brigjen Polisi Marsudi, mantan Ketua TPF Munir, diangkat menjadi Ketua Tim Penyidik Polri yang baru untuk kasus Munir.
Sekitar 3 minggu, ulangi, kedua, sekitar 3 minggu setelah TPF Munir menyelesaikan tugasnya, pemerintah dalam hal ini Menko Polhukam Widodo AS menyatakan dan menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa seluruh temuan TPF dijadikan bahan untuk penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan lebih lanjut oleh jajaran penegak hukum.
Hal ini merupakan implementasi dari salah satu butir Kepres 100.
Yang mengatakan bahwa pemerintah mengumumkan hasil penyelidikan TPF.
Untuk kepentingan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan yang tengah dan akan dilaksanakan oleh jajaran penegak hukum.
Pemerintah mengambil posisi bahwa semua temuan tersebut.
Saya ulangi bahwa temuan-temuan tersebut.
Pro justisia sehingga tidak tepat untuk disampaikan atau to be closed kepada masyarakat luas.
Saya ulangi, to be disclosed ya kepada masyarakat luas.
Ketiga, penegakan hukum atas kasus Munir terus dilanjutkan dengan serius, antara lain.
Pada akhir Juni.
Setelah Presiden membaca rekomendasi TPF Munir dalam laporan akhirnya.
Mabes Polri mengerahkan 30 penyidik untuk lebih mengefektifkan dan menuntaskan kasus Munir pasca TPF.
Di samping unsur Bareskrim dan Polda Metro Jaya, Interpol Polri juga dilibatkan.
Pada bulan Juli 2005.
Jaksa penuntut umum dari Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Melimpahkan berkas perkara ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Selanjutnya pada awal Agustus 2015.
Pengadilan Jakarta Pusat mulai menyidangkan terdakwa Polikarpus.
Dengan dakwaan melakukan pembunuhan berencana dan diancam dengan hukuman mati.
Dalam perkembangannya, proses penyelidikan dan penyidikan perkara Munir.
Yang dilakukan oleh Bareskrim Polri dapat dijelaskan sebagai berikut.
Pengadilan untuk kasus Munir dengan terdakwa Polikarpus mulai digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Polikarpus didakwa melakukan pembunuhan berencana dan diancam hukuman mati.
Desember 2005 dalam sidang Polikarpus ke-26, Majelis Hakim membacakan putusan.
Polikarpus terbukti turut serta melakukan tindak pidana pembunuhan berencana dan pemalsuan dokumen.
Polikarpus dijatuhi hukuman penjara 14 tahun.

dua puluh tujuh maret dua ribu enam pengadilan tinggi dki jakarta memfonis empat belas tahun penjara bagi polikarpus dalam berkas enam belas th pyt dua ribu enam podi spirits
Tanggal 20 Desember.
Mei 2006, penasihat hukum Polikarpus mengajukan memori kasasi ke MA.
Oktober 2006, MA dalam putusan kasasinya menyatakan.
Polikarpus tidak terbukti terlibat pembunuhan berencana terhadap Munir.
Polikarpus hanya terbukti bersalah menggunakan dokumen palsu dan divonis 2 tahun penjara.
Januari 2007, Jaksa Agung Abdurrahman Saleh menyatakan akan mengajukan PK berdasarkan bukti baru.
Kontak telepon dan pesan pendek antara Polikarpus dengan Muhdi PR.
Selanjutnya, menyikapi desakan berbagai pihak terhadap penyelesaian.
Perkara pembunuhan Munir, maka pada tanggal 24 Januari 2017.
Presiden SBY menyetujui rencana Kapolri Jenderal Polisi Sutanto.
Untuk membentuk tim penyidik baru yang diketuai langsung oleh Kabareskrim.
Komjen Pol Dr. Andes Bambang Hendarso Danuri.
dengan surat perintah kapolri no sembilan puluh satu dua ribu tujuh
Tentang tugas penyelidikan dan penyidikan perkara pembunuhan Munir.
Secara kronologis, langkah penyelidikan dan penyidikan oleh tim penyidik baru.
Dipimpin oleh Kabareskrim Polri, yaitu Komjen Bambang Hendarso, adalah sebagai berikut.
April 2007, Kapolri Jenderal Sutanto menyatakan ada dua tersangka baru dari PT Garuda.
Dengan inisial IS dan RA.
Sutanto juga menyatakan berdasarkan temuan uji.
Forensik dari Settle, Munir diracun di Bandara Changi.
April 2007, Kabareskrim Polri Komjen Polisi Dr. Andes Bambang Hendarso.
Mendatangi kantor Kejaksaan Agung untuk menyerahkan bukti baru.
Atau novum untuk keperluan PK atau peninjauan kembali atas kasasi Polikarpus.
Dalam upaya menemukan bukti baru atau novum tersebut, langkah-langkah yang telah dilakukan adalah sebagai berikut.
Mengirimkan organ tubuh Munir dari hasil otopsi ke Laboratorium Forensik Seattle, Amerika Serikat untuk mengetahui penyebab meninggalnya Munir akibat racun arsen.
Melakukan pemeriksaan saksi-saksi di antaranya.
Saudari Asrini Putri, saya ulangi.
Saudari Asrini Putri.
Mahasiswi Indonesia di Jerman yang mengetahui Munir, Polikarpus, dan Ongen Latuhamalo.
Sewaktu duduk bersama di satu meja di Coffee Bean Bandara Changi, Singapura.
Pemeriksaan diadakan di Jakarta.
Kolonel Budi Santoso, mantan direktur pada Deputi 5 BIN.
Dalam kurung di bawah Maijen Mudi PR.
Yang ditugaskan sebagai perwakilan BIN.
Pemeriksaan dilakukan di kantor Kedubes Singapura dan kantor Kedubes Malaysia.
Dr. Andus As'ad, Wakil Kepala BIN.
Dilakukan pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Ongen Latuhamalok, saksi yang duduk satu meja dengan Munir dan Polikarpus di Coffee Bean Bandara Changi, Singapura.
Sebelum Munir meninggal di atas pesawat.
lima dr andus as'ad wakil kepala bin bandara cangi singapura
Kemudian melakukan olah TKP dan rekonstruksi proses pembunuhan Munir di Bandara Changi, Singapura.
Bekerja sama dengan kepolisian Singapura.
enam dr andus as'ad wakil kepala bin bandara cangi singapura
Kemudian menjemput dan memberikan jaminan keamanan atas saksi Ongen Latuhamalo di Kuala Lumpur, Malaysia.
Saat penerbangan dari Belanda ke Jakarta.

Kemudian menjemput saksi Asrini dari Jerman untuk menghadiri sidang pemeriksaan saksi di sidang.
delapan dr andus as'ad wakil kepala bin bandara cangi singapura

saat penerbangan dari belanda ke jakarta
Untuk melengkapi pembuktian diperlukan keterangan dari saksi ahli antara lain.
Ahli kedokteran forensik Dr. Amar Singh.
SPF.
Dan ahli digital forensik Joni Turino.
Melakukan penyitaan hard disk komputer pada staf pribadi Deputi BIN.
Deputi 5 BIN.
Kemudian melakukan penyitaan buku catatan keuangan Kolonel Budi Santoso.
Yang berisi catatan pengeluaran dana kepada saudara Polikarpus.
Mabes Polri menangkap Indra Setiawan.
Mantan Dirut PT Garuda.
Dan Rohainil Aini.
Mantan Sekretaris Kepala Pilot PT Garuda.
Dalam perkara membantu tersangka Polikarpus dalam pembunuhan Munir.
Dalam kurung membuat dan menandatangani surat untuk Polikarpus sebagai aviation security.
Dalam proses persidangan.
Majelis Hakim menjatuhkan vonis 1 tahun 8 bulan terhadap kedua terdakwa.
Sidang pertama PK kasus Munir dengan terdakwa Polikarpus digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam materi PK yang diajukan oleh jaksa penuntut umum disebutkan.
Adanya bukti baru yang menunjukkan Polikarpus terlibat dalam pembunuhan Munir.
sebelas januari dua ribu delapan
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menjatuhkan vonis terhadap saudara Indra Setiawan dan Rohanil Aini dengan pidana penjara 1 tahun 8 bulan penjara.
dua puluh lima januari dua ribu delapan
Majelis PK terdiri dari Profesor Dr. Bagir Manan, Ketua Mahkamah Agung sebagai Ketua Majelis.
Dr. H. Parman Suparman, SH, MH.
Dan Dr. Harifin Tumba, SH, MH.
Menyatakan bahwa terpidana Polikarpus Budiari Prianto terbukti secara sah.
Meyakinkan telah bersalah melakukan tindak pidana.
Melakukan pembunuhan berencana.
Melakukan pemalsuan surat.
Oleh karena itu menghukum.
Menghukum terbit.
Terpidana dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Bulan Januari.
Polikarpus mengajukan PK.
MA mengabulkan PK Pollycarpus dan mengurangi masa hukuman menjadi 14 tahun penjara.
Penyidikan terhadap saudara Muhdi PR.
Penyidik mengirimkan SPDP kepada JPU dengan nomor 17/4 Romawi 2000.
Tim penyidik Polri melakukan penangkapan terhadap saudara Muhdi PR.
Mantan Deputi 5 BIN.
Selanjutnya dilakukan pemeriksaan dan penahanan di Bareskrim Polri dengan persangkaan.
Sebagai penganjur melakukan pembunuhan berencana.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal.
Berkas perkara atas nama tersangka Muhdi PR dinyatakan lengkap oleh tim JPU Kejaksaan Agung RI.
Dan ditindaklanjuti dengan penyerahan tahap 2 tersangka Muhdi PR.
Dan barang bukti kepada tim JPU Kejaksaan Agung.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis bebas terhadap terdakwa Muhdi PR.
dua belas januari dua ribu sembilan
Kejaksaan Agung mendaftarkan kasasi atas putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang membebaskan Muh DPR terdakwa kasus pembunuhan aktivis HAM Munir.
Mahkamah Agung menolak.
Permohonan kasasi yang diajukan oleh jaksa.
Saya lanjutkan respon pemerintah terhadap rekomendasi TPF kedua.
Rekomendasi TPF agar Presiden RI memerintahkan Kapolri untuk melakukan langkah-langkah konkret.
Guna meningkatkan kapasitas penyidik Polri secara profesional telah ditindaklanjuti dengan bukti.
Jumlah penyidik Polri ditingkatkan menjadi 30 penyidik.
Yang terdiri dari Bareskrim Polri, Kapolda Metro Jaya, dan Interpol Polri.
Agar lebih efektif dan menjamin kesinambungan dengan hasil temuan TPF.
Brigjen Polisi Marsudi Hanafi, mantan Ketua TPF.
Diangkat menjadi ketua tim penyidik Polri yang baru untuk kasus Munir.
Kemampuan Polri untuk melakukan penyidikan secara lebih cepat.
Dan menembus wilayah mana pun.
Mulai menunjukkan bahwa kapasitas penyidik Polri benar-benar meningkat.
Kabareskrim Polri sendiri, Komjen Polisi Komjen Pol Bambang Hendarso Danuri.
Yang memimpin tim penyidikan Polri yang baru dengan hasil yang nyata.
Lanjut dengan respon pemerintah terhadap rekomendasi ketiga.
Rekomendasi TPF kepada Presiden untuk memerintahkan Kapolri.
Melakukan penyidikan yang lebih mendalam terhadap kemungkinan peran Indra Setiawan.
Dan Bambang Irawan telah ditindaklanjuti dengan bukti.
Terhadap nama-nama yang disebut dalam rekomendasi TPF tersebut.
Telah dilakukan pemeriksaan oleh Barreskrim Polri.
Jika memenuhi syarat legal terhadap nama-nama tersebut.
Bahkan telah dilakukan penuntutan oleh pihak kejaksaan.
Dan bahkan telah disidangkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Jika dalam proses pengadilan ada nama yang dinyatakan bebas.
Masih ada upaya hukum PK pada tataran pengadilan yang lebih atas.
Jika ada yang tidak puas atas putusan pengadilan terhadap Muhdi PR.
Pada 12 Januari 2000.
Jika ada yang tidak puas atas putusan pengadilan terhadap Muhdi PR.
Pada 12 Januari 2009.
Dan juga putusan terhadap Polikarpus.
Pada Januari 2011.
Tentulah di luar kewenangan presiden.
Selaku pejabat eksekutif di negeri ini.
Saya lanjutkan dengan naskah laporan akhir TPF Munir.
Naskah laporan akhir TPF Munir saat ini sedang ditelusuri.
Di mana keberadaannya?
Dari pertemuan antara mantan pejabat KIP yang dipimpin oleh mantan Presiden SBY.
Selama 2 minggu ini.
Bahkan dengan mendengarkan.
Apa yang diingat oleh mantan Ketua TPF Munir?
Saudara Marsudi Hanafi.
Dan mantan anggota TPF.
Disampaikan kepada masyarakat hal-hal sebagai berikut.
Pada pertemuan antara pemerintah dengan TPF Munir.
Pada akhir Juni
Menurut ingatan saudara Marsudi,
Ada 6 eksemplar kopi yang diserahkan kepada pemerintah.
Yang secara simbolik.
Naskah pertama diserahkan kepada Presiden SBY.
Dengan disaksikan oleh semua yang hadir.
Naskah yang lain dibagikan kepada pejabat terkait.
Dua, setelah pertemuan tersebut.
Presiden SBY memerintahkan Seskap Sudi Silalahi.
Untuk mendampingi Ketua TPF Munir Marsudi.
Guna memberikan pernyataan pers.
Tiga, kami para mantan anggota KIP terkait.
Akan terus mencari.
Di mana naskah-naskah tersebut disimpan.
Kapolri telah berganti 7 kali pejabat.
Jaksa Agung sudah 4 pejabat.
Kepala BIN 5 pejabat.
Menteri Hukum dan HAM 5 pejabat.
Dan sekretaris kabinet sendiri sudah 4 pejabat.
Namun semua rekomendasi dari TPF.
Telah ditindaklanjuti oleh Presiden.
Dan instansi-instansi yang terkait.
Kami juga mendukung.
Menyambut baik instruksi Presiden Jokowi.
Untuk menelusuri di mana naskah tersebut disimpan.
Kami juga berharap para pejabat yang sedang mengemban tugas.
Di jajaran lembaga kepresidenan.
Baik saat ini maupun di masa Presiden SBY.
Yang mengetahui di mana naskah tersebut disimpan.
Bisa menyerahkan kepada Presiden Jokowi.
Di samping itu, kami juga berharap.
Jika para mantan anggota TPF Munir.
Ada yang menyimpan dokumen itu.
Demi kebenaran dan keadilan.
Kami juga berharap bisa menyerahkan kopinya.
Kepada pemerintah Presiden Jokowi maupun mantan Presiden SBY.
Agar terjaga otentikasinya.
Sebenarnya sebelum pemerintahan SBY berakhir,
Telah dikumpulkan dan diserahkan dokumen-dokumen negara yang penting.
Yang terpilih selama 10 tahun.
Kepada Lembaga Kepresidenan dan Arsip Nasional Republik Indonesia atau ANRI.
Rekan-rekan wartawan juga menyaksikan.
Karena mengcover peristiwa itu ketika itu di Istana Bogor.
Jumlahnya ada berapa truk.
Itu arsip-arsip penting yang kami pilih.
Perlu oleh ya yang sekarang masih aktif mungkin bisa dicari.
Apakah laporan TPF Munir itu termasuk ada di dalamnya?
ketika pihak kami mencari
Ketika pihak kami sedang melakukan penelusuran.
Atas keberadaan naskah laporan akhir TPF Munir tersebut.
Kami mendapatkan kopi naskah laporan TPF tersebut.
Dan telah kami lakukan penelitian.
Termasuk melibatkan mantan ketua dan anggota TPF Munir.
Diyakini bahwa kopi ini sesuai dengan naskah aslinya.
Kopi ini dari dokumen yang kami ulangi.
Kopi dari komi ini akan kami kirim ke Bapak Presiden Jokowi.
Melalui Menteri Sekretaris Negara.
Namun upaya untuk menelusuri dokumen tersebut akan terus kami lakukan.
Dan kepada pihak-pihak yang terkait.
Kami berharap juga melakukan hal yang sama.
Tiba pada kesimpulan.
Semua temuan TPF telah ditindaklanjuti.
Baik selama TF bekerja maupun setelah TPF tersebut merampungkan tugasnya.
Bahkan pihak Bareskrim Polri merasa mendapatkan ruang dan wewenang.
Untuk melakukan penyelidikan dan penyidikan kepada siapa pun.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Pemerintahan Presiden SBY tidak pernah menghentikan.
Proses penegakan hukum atas meninggalnya almarhum Munir.
Aktivis HAM Indonesia.
Setelah TPF Munir merampungkan tugasnya, ulangi, setelah TPF Munir merampungkan tugasnya.
Proses penegakan hukum terus berlangsung.
Sampai keputusan terhadap para terdakwa memiliki kekuatan hukum tetap atau ingkrah.
Terhadap rekomendasi TPF yang menyebut kemungkinan keterlibatan.
Saudara AM Hendro Priyono dari
Hasil penyelidikan dan penyidikan terhadap para saksi, para
Telah dijatuhi hukuman.
Sungguh pun naskah.
Dukungan penuh agar masyarakat mengetahui apa saja dan yang ada di dalam.
Tidak menimbulkan spekulasi atau tuduhan-tuduhan.
Lain yang tidak berdasar.
Jika dulu pemerintahan Presiden SBY.
Belum membuka ke publik karena.
Masih diberlakukan sebagai pro justisia.
Guna kepentingan penyelidikan.
Pemerintahan Presiden SBY belum membuka ke publik karena masih diberlakukan sebagai pro justisia guna kepentingan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Kepentingan tersebut kini sudah.
Tidak ada lagi.
Dengan penjelasan tentang.
Naskah laporan akhir TPF ini.
Perlu kami sampaikan bahwa.
Sangatlah tidak benar.
Tidak benar jika laporan TPF.
Munir itu sengaja.
Dihilangkan. Tidak ada.
Kepentingan dan urgensi apa pun.
Untuk menghilangkan naskah laporan itu.
Bahwa bukan hanya penyelidikan.
Yang dilakukan oleh negara.
Bahkan telah digelar sejumlah peradilan.
Terhadap mereka yang didakwa.
Melakukan kejahatan atas meninggalnya Munir.
Putusan pengadilan tidak selalu.
Tapi insya Allah kita berharap bahwa segera bisa dibuka kebijakan ini oleh pihak Saudi.
Nah, dalam masa penungguan seperti itu tetap saja berkomunikasi dengan pihak travel masing-masing.
Tentu pada saatnya dibuka nanti tidak bisa langsung bisa diberangkatkan karena sudah ada jadwal yang sudah masuk sebelumnya pada jadwal yang sudah ditetapkan.
Mungkin akan perlu waktu sekitar satu minggu sampai 10 hari untuk reschedule.
Pada saat posisi kebijakan ini dicabut.
Karena baik tiket maupun hotel tentu sudah terschedule dari awal sebelumnya.
Jadi barangkali itu yang harus dipahami.
Insya Allah dengan saling memahami satu sama lain.
Niat baik untuk beribadah umroh akan terlaksana dengan baik.
Baik, terima kasih banyak sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight, Pak Muharrem.